Oke, untuk membahas sepak terjang dari Mahathir Mohamad dan apa sebetulnya alasan mendasar.
Mengapa keputusan mendadak ini dilakukan untuk mundur dari Perdana Menteri atau dari kursi Perdana Menteri Malaysia?
Bergabung bersama kami melalui sambungan telepon ada Hikmahanto Juwana.
Guru Besar Hukum Internasional Fakultas Hukum Universitas Indonesia.
Prof Hikmahanto, selamat malam.
Oke, Prof, kalau kita lihat 75 tahun, sekitar 75 tahun lah karir politik dari seorang Mahathir Mohamad.
Dengan banyak pasang surutnya yang diketahui publik dunia begitu.
Kemudian apa yang diprediksi menjadi alasan besar mengapa pada akhirnya di usia yang sudah kepala sembilan ini.
Mundur dari jabatannya sebagai Perdana Menteri?
Sebenarnya begini, apa yang terjadi sekarang ini, Perdana Menteri Mahathir mengundurkan diri.
Ini merupakan suatu kesepakatan.
Pada waktu partai koalisinya dengan partai.
Yang dipimpin oleh Anwar Ibrahim, Partai Keadilan Rakyat.
Di mana mereka bersepakat bahwa setelah menang dari UMNO.
Dari Perdana Menteri Najib sebelumnya.
Maka akan ada power sharing.
Jadi 2 tahun pertama itu akan dipimpin oleh Pak Mahathir.
Lalu kemudian yang berikutnya adalah dari Partai Keadilan Rakyat.
Nah, sebenarnya sudah jatuh tempo itu.
Kira-kira tahun 2019 akhir-akhir tahun kemarin.
Hanya saja pada waktu itu Perdana Menteri Mahathir mengatakan masih menunggu waktu.
Nah, ini yang terus kemudian didesak terus oleh Partai Keadilan Rakyat.
Agar terjadi peralihan Perdana Menteri sebagaimana yang mereka sepakati.
Nah, hari ini sebenarnya merupakan realisasi dari kesepakatan.
Yang ujungnya adalah Perdana Menteri.
Malaysia Pak Mahathir mengembalikan mandatnya kepada Raja Sultan.
Lalu kemudian mudah-mudahan akan diambil alih.
Ini yang kita tidak tahu persis apakah istri dari Pak Anwar Ibrahim.
Ataupun Pak Anwar Ibrahim itu sendiri.
Tetapi dalam dinamika yang ada di Malaysia yang saya perhatikan.
Ternyata ada mereka-mereka yang mendukung Pak Mahathir.
Kurang setuju dengan Pak Mahathir mengembalikan mandat itu.
Dan memberikan kepada Partai Keadilan Rakyat sehingga mereka ingin menjadi oposisi.
Demikian juga bagian-bagian dari Partai Keadilan Rakyat juga ingin menginginkan Pak Mahathir tetap.
Tapi karena ini merupakan kesepakatan, ya memang harus dijalankan kesepakatan itu.
Seperti itu sebenarnya.
Oke, tapi banyak spekulasi kemudian ketika Mahathir Mohamad memutuskan untuk mundur dari jabatannya.
Bahkan salah satu oposisinya lah, Anwar.
Anwar Ibrahim juga mengatakan kalau ini ada pengkhianatan di dalam keputusan ini.
Pengkhianatan semacam apa, Prof, yang diungkapkan oleh Anwar Ibrahim sebetulnya?
Pengkhianatan ini yang dimaksud adalah kan seharusnya masa 2 tahun itu sudah selesai.
Lalu kemudian ada transisi yang dilakukan secara sukarela oleh Pak Mahathir.
Tetapi seolah olah kelompok yang mendukung Pak Mahathir itu tidak menyetujui.
Ini yang pakatan ya, partainya yang dipimpin oleh Pak.
Mahathir itu tidak menyetujui dan mereka menghendaki agar Perdana Menteri Mahathir tetap memegang kursi Perdana Menteri.
Nah, ini yang makanya dari Pak Anwar Ibrahim mengatakan bahwa bukankah kedua partai ini sudah bersepakat.
Bahwa setelah 2 tahun maka akan diambil alih oleh Partai Keadilan Rakyat.
Nah, itu yang makanya dibilang pengkhianatan terhadap kesepakatan yang dibuat antara Pakatan dengan.
Partai Keadilan Rakyat.
Tapi kalau Prof Hikmah melihat nantinya manuver politik dari seorang Mahathir Mohamad yang usianya sudah sangat tua begitu.
Ini akan seperti apa usai turun dari jabatannya di partai baru?
Saya rasa kalau misalnya Pak Mahathir sendiri kelihatannya beliau legowo ya.
Apa namanya, untuk turun dari pemerintahan.
Karena memang sejak awal beliau sudah mengatakan bahwa saya ini sebenarnya sudah terlalu tua.
Tetapi karena pada waktu itu ada desakan bahwa karena Pak Anwar Ibrahim masih belum bisa menjadi Perdana Menteri.
Demikian juga istrinya, maka kemudian diambil alih oleh Pak Mahathir dengan kesepakatan tadi itu yang 2 tahun itu.
Nah, mungkin yang saya duga-duga, bisa benar bisa tidak, itu adalah mereka-mereka yang mendukung Pak Mahathir dari Pakatan justru yang.
Dengan mengatakan bahwa Pak Mahathir harus ada di sana sehingga partai ini akan tetap berkuasa seperti itu.
Justru yang punya kepentingan adalah partai pendukung dari Pak Mahathir, bukan Pak Mahathir itu sendiri.
Oke, kemudian dampaknya seperti apa nih Prof?
Kalau sebelumnya kita sempat mendengar Mahathir Mohamad menyebutkan atau mengklaim bahwa.
Angka korupsi, kita tahu korupsi Malaysia begitu besar sebelumnya, apalagi 1MDB yang
Yang gencar diberitakan, diklaim bahwa angka korupsi menurun begitu.
Nah, bagaimana kemudian situasi politik, situasi ekonomi di Malaysia sendiri setelah tidak adanya Mahathir Mohamad?
Ya, sebenarnya begini, kalau kita bicara soal 1MDB itu kaitannya sama Najib Razak ya, Perdana Menteri sebelumnya.
Dan itu bagian dari UMNO.
Nah, Pak Mahathir maju lagi untuk menjadi Perdana Menteri.
Meskipun beliau awalnya dari UMNO, ya UMNO, dan kemudian beliau mengatakan bahwa UMNO ini terlalu korup.
Kemudian pejabat-pejabatnya, bahkan menuding Perdana Menteri Najib.
Makanya beliau mau pada usia yang senja sebenarnya untuk maju lagi menjadi Perdana Menteri.
Nah, tentu sekarang Pak Mahathir akan mengatakan bahwa dalam masa pemerintahannya sudah dilakukan proses hukum.
Terkait dengan masalah korupsi dan korupsi itu semakin menurun begitu ya.
Nah, tapi harus diingat bahwa Pak Mahathir ini kan sebenarnya satu koalisi dengan partainya Pak Anwar Ibrahim pada.
Pada saat sekarang ini dalam memerintah.
Makanya kalau saya tidak salah, apa namanya, wakil perdana menteri adalah istri dari Pak Anwar Ibrahim, Wan Azizah, seperti itu.
Jadi yang kita perlu pahami adalah mereka ada dalam satu grup sebenarnya untuk berhadapan dengan UMNO.
jadi itu adalah satu mdb
Partai yang pada waktu itu.
Sangat berkuasa dan tidak pernah terkalahkan.
Nah, tentu sekarang kalau misalnya situasi politik, misalnya ada orang-orang tertentu yang dari Pakatan tidak mau menghormati.
Atau mengkhianati tadi ya kesepakatan yang telah dibuat. Yang kita khawatirkan adalah siapa pun nanti yang akan menjadi perdana menteri.
Apakah Pak Anwar Ibrahim atau Ibu Wan Aziza, maka mereka akan menjadi oposisi, bukan menjadi partai pendukung dari.
Pak Anwar Ibrahim.
Jadi itu yang dianggap oleh Pak Anwar Ibrahim sebagai pengkhianatan terhadap kesepakatan yang telah dibuat.
Baik, kemudian Prof, singkat saja, melihat mundurnya Mahathir Mohamad sebagai PM Malaysia, ada dampaknya nggak sih Prof untuk jangka panjang pada Indonesia?
Kalau menurut saya jangka panjang tidak ada.
Karena ini masalah internal di Malaysia dan saya berharap karena mereka dari partai koalisi yang sama.
Kebijakan-kebijakan yang sudah diambil oleh Pak Mahathir akan diteruskan oleh Pak Anwar Ibrahim atau Ibu Wan Azizah, siapa pun yang akan menjadi Perdana Menteri Malaysia.
Baik, terima kasih banyak Prof. Hikmahanto Juwana, Guru Besar Hukum Internasional Universitas Indonesia, sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.